Kalau misalkan kita benar-benar nggak pegang bola.
Kita berhenti bareng-bareng.
Kita coba satu kesempatan lagi.
Asal kalian tahu ya.
Kalau kalian bisa ambil ini bola dari tangan saya.
Atau menyentuh bola dari saya.
Saya akan mengajarkan kalian bagaimana cara bermain bola dengan baik.

Hanya bulunya.
iya lincah banget
Udah niat. Alamak, lincah.
Kali Wak Jum itu. Iya, lincah banget ah. Ayolah. Cek cek cek cek cek cek.
Kalian semua payah.
Terus gimana nih?
Latihannya mau dilanjut lagi nggak?
Lanjut, Bah.
Jangan main-main untuk latihan.
Harus rajin, semangat.
Kami akan nuruti semua perkataan Wak.
Janjilah pada diri sendiri.
Bahwa kita semangat.
Pada diri sendiri.
Semua ada di dalam diri kita.
cukup cukup cukup
Kenapa kita teh berhenti di sini?
Kita bermain bola di sini.
itu jauhan kalian
Mana pula kita main bola di gang sempit.
Iya, Wak. Dari jumlahnya aja udah kalah.
Buktikan omongan kalian ya. Buktikan.
Kita tidak latihan sama Waju juga bisa lawan mereka.
Iya, Wak, gampang itu mah.
Ingat, kamu harus lawan dia itu. Ha?
Kok diem sih?
Ini apa lagi sih? Malah ngupil.
Hah? Ya. Eh kawan, kenapa kalian berdiam?

Eh anak-anak, kalau main bola itu yang benar, yang semangat.
Nih biar tambah semangat, saya kasih air tuh.
Ngapain dia mundur?
Ngapain dia mundur?
Hah?
Wah, pelanggaran nih.
Pelanggaran atuh, Wa.
Nih, Siti tuh sampai kesakitan gini.
Temen kamu aja tuh yang kurang waspada.
Tidak bisa melihat gerak gerik bola arahnya ke mana.
Dasar waju mah curang, berat sabelah.
Kamu kira saya timbangan rusak berat sebelah? Hah?
Tim kamu aja yang loyo.
Makanya semangat, semangat belajar.
Cocok.